Kota Surabaya mengantisipasi kemacetan adalah dengan membangun tram atau kereta listrik.
Tram dianggap menjadi solusi karena merupakan transportasi massal yang bisa membuat warga beralih daripada menggunakan kendaraan pribadi.
Namun tidak semua warga setuju.
Pasalnya, tram dinilai tidak menyelesaikan masalah karena karakter jalan Surabaya yang sempit tidak cocok untuk pembangunan tram.
Berikut ulasan khas reportase Jawa Timur.
10 November menghitung kemacetan di Surabaya membuat kerugian setidaknya 1 triliun rupiah dalam sehari. Penyebabnya banyak, dari

surabaya memang cukup beruntung karena dulu pernah punya tram dimulai dari tahun seribu sembilan ratus dua puluh tiga hingga berakhir tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh lima
Seperti yang disampaikan oleh Kementerian Perhubungan, ya kemudian bisa dalam 2 tahun, berarti Agustus 2018 itu mudah-mudahan bisa beroperasi. Tahukah Anda bahwa dulunya Surabaya telah menggunakan

44 tahun tidak dialiri listrik dan tidak digunakan. Tiang ini berada di Jalan Rajawali yang nantinya jalan ini akan digunakan sebagai salah satu jalur tram untuk menuju ke daerah Ampel. Ada 6 terminal tram yang nanti akan
dengan karakter jalanan yang sempit tram di tengah kota justru dianggap akan membuat surabaya lebih macet
Waktu tempuh lebih.

jadi mending bikin kereta api yang bawa tanah aja tuh kurangi macet
Karena jalur tram yang lama pun bisa kembali digunakan.
Digunakan pada proyek tram saat ini. Meski demikian, sejumlah warga Surabaya
terus sekarang udah sepi gara gara sepeda motor ditambah tram kan ditambah sepi lagi kan
Ketidakcocokan tram sebagai solusi kemacetan di Surabaya juga dikatakan pengamat transportasi ITS.
Menurutnya, dibutuhkan perpaduan antara tram dengan angkutan massal lainnya agar macet bisa segera hilang dari kota Surabaya.
Nah, kalau Surabaya hasil kajian tim kami ITS waktu itu.
Sebetulnya yang optimal dari Surabaya itu tidak hanya satu moda yang dipilih.
Jadi gabungan antara busway katakanlah itu.
Bentuk angkutan umumnya itu dengan moda transportnya bis dan tram misalkan gitu.
Jadi tidak bisa hanya kita milih satu itu paling cocok.
Karena struktur kota Surabaya, ya, kemudian pergerakan orang, kemudian pertumbuhan di masing-masing bagian kota Surabaya itu beda.
Dengan peningkatan penggunaan kendaraan pribadi yang tinggi setiap tahunnya serta minimnya pembangunan jalan baru di Surabaya.
Bisa jadi tram tidak akan berdampak signifikan.
Tetapi kita tentu berharap pemerintah sudah mempunyai solusi soal ini dan mengikutinya dengan kebijakan tegas.
Soal transportasi massal yang nyaman, aman, dan juga efektif.
Tim Liputan, Surabaya.